Presiden nomor 02 Prabowo Subianto dan Badan Pemenangan Nasional.
Menyatakan sikap menolak hasil penghitungan pemilu presiden.
Yang dilakukan KPU karena syarat dengan kecurangan.
Sementara Capres Petahana Joko Widodo enggan menanggapi.
Dan hanya meminta agar penyelesaian sengketa mengikuti mekanisme yang telah dibuat dan disepakati.
Calon presiden nomor 2, Prabowo Subianto dan Badan Pemenangan Nasional.
Menyatakan sikap menolak hasil penghitungan pemilu presiden 2019.
Yang dilakukan KPU karena dianggap syarat kecurangan.
Sikap saya adalah saya akan menolak hasil penghitungan pemilihan.
Penghitungan yang curang.
Kami tidak bisa menerima ketidakadilan, ketidakbenaran, dan ketidakjujuran.
Saya dan Saudara Sandi bukan atas ambisi pribadi kita ingin jadi apa-apa.
Meski demikian, BPN Prabowo Sandi memastikan pasangannya tidak akan menggugat hasil Pilpres 2019.

Semua sudah jelas, penyimpangan-penyimpangan sudah dipaparkan secara detail.
Dan sudah dilaporkan ke Bawaslu, ke DKPP.
Kita berharap ini segera diproses dan dikoreksi, revisi.
Dan dilakukan langkah-langkah untuk menjaga demokrasi kita, menjaga kedaulatan rakyat kita.
Sementara itu, Capres petahana Joko Widodo enggan mengomentari.
Mengomentari lebih jauh soal klaim adanya kecurangan dari kubu 02.
Jokowi meminta agar penyelesaian sengketa mengikuti mekanisme yang telah dibuat dan disepakati.
Ya, semuanya kan ada mekanismenya, semuanya diatur konstitusi kita, semuanya diatur oleh undang-undang.
Kita semuanya diatur oleh peraturan KPU, ada semua mekanismenya ada.
Badan Pengawas Pemilu angkat bicara soal tudingan Prabowo Subianto yang menolak hasil pemilu karena syarat akan kecurangan.
Bawaslu mengaku selalu menindaklanjuti seluruh dugaan kecurangan yang dilaporkan ke Bawaslu.
Kami sebagai Bawaslu, sebagai lembaga pengawas pemilu yang kewenangannya diberikan oleh undang-undang.
Bawaslu melakukan fungsi pengawasan, pencegahan, dan juga penindakan pelanggaran.
PKPU 4 tahun 2019 pada soal rekapitulasi itu kan ada namanya.
Proses penyelesaian secara administratif di rekapitulasi nasional.
Di mana para pihak saling menyandingkan data yang dimiliki.
Tapi juga ada juga proses hukum yang dapat ditempuh, yaitu proses kepada Bawaslu.
Kedua proses tersebut berlangsung.
Pada Pilpres 2014 lalu, Prabowo Subianto juga menyatakan.
Menolak hasil pemilu dan menarik diri dari proses pemilihan presiden.
KPU menetapkan pasangan Joko Widodo Yusuf Kala sebagai pemenang Pilpres.
2014. Tim Liputan CNN Indonesia.
Penolakan hasil pemilu 2019 semakin mengkristal dari kubu Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Meski begitu, mereka menolak pula menempuh jalur legal formal ke Mahkamah Konstitusi paling tidak sampai saat ini.
Penolakan pemerintahan terpilih hingga pemboikotan pembayaran pajak sekarang mengemuka.
Inikah jalan yang terbaik untuk mengakhiri siklus demokrasi 5 tahunan?
Kita bahas malam ini bersama Kang Ace Hasan Syadzily, Wasekjen Partai Golkar.
Kang Aceh, terima kasih sudah hadir. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Dan juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga ada Mas Arief Poyuono, Waketum Gerindra. Mas Arief, selamat malam.
Malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir.
Oke, dan juga ada Mas Jayadi Hanan, analis politik Universitas Paramadina. Mas Jayadi, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Ke Mas Arief dulu deh, karena semua bermuara dari kemarin yang pernyataan sampai tidak mengakui pemerintahan, oke.
Karena itu mungkin turunan dari pernyataan Pak Prabowo bahwa mengatakan tidak mengakui hasil ini.
Sampai pemboikotan pembayaran pajak, sampai begitu. Jadi apakah turunannya memang begitu seharusnya?
Jadi begini ya, pemboikotan bayar pajak itu dimulai nanti tanggal 20 Oktober.
Ketika terbentuk sebuah pemerintahan baru.
Dari hasil.
Pemilihan umum yang curang.

Yang tidak Berkualitas. 2019 ya. Ya, kalau sampai sekarang ini kan masih sah pemerintahannya Pak Joko Widodo dan Pak Jusuf Kalla.
Justru saya bingung kok seakan-akan ini udah pemerintahnya Pak Joko Widodo sama Pak Ma'ruf Amin.
Ya dibilang mau makar lah, mau apa gitu kan.
Jadi kenapa kita tidak perlu bayar pajak?
Karena kan kita tidak mengakui hasil pilpres.
Artinya kita tidak mengakui hasil pemerintahan yang dibentuk dari Pilpres 2019.
Oke, jadi karena kita tidak bayar pajak, terus apalagi turunannya? Saya ingin tahu.
Ya karena kita tidak mengakui hasil Pilpres 2019, kita tidak perlu mengakui pemerintahan yang dihasilkan oleh pemilihan umum 2019.
Dan juga kita tidak perlu membayar pajak.
Karena kita tidak mau pajak-pajak masyarakat yang dikumpulkan itu dikelola oleh pemerintahan yang tidak legitimate.
Oleh pemerintahan yang ilegal.
Oke, pemerintahan ilegal.
Parlemen bagaimana parlemen?
Ya, parlemen juga saya sedang menyerukan bahwa kita tidak akan masuk parlemen.
Kalau kita masuk ke parlemen kan artinya kita mengakui pemerintahan hasil pemilu curang.
Oke, Gerindra tidak ada di parlemen begitu ya.
Lalu bagaimana kemudian sekarang jalur, apakah kemudian akan menempuh jalur keadilan jalanan atau bagaimana?
Kalau misalnya untuk kritik, kan Anda juga mengatakan tidak perlu dikritisi, didiamkan saja.
Iya, kita akan diam aja.
Kita akan melakukan itu bukan people power seperti di jalanan.
Tetapi kita melakukan people power dengan pembangkangan sipil.
Ya nantinya dengan tidak mau membayar pajak.
Dan kita menyerukan kepada seluruh pemilih Prabowo Sandi harus ikut dan mengajak mereka untuk tidak mengakui pemerintahan hasil pemilu Pilpres 2019.
Dan tidak usah bayar pajak.
Nah, itu yang paling penting dari kita.
Berapa banyak yang kemudian sudah sepakat dengan ide Anda, misalnya di internal Gerindra sendiri?
Ya sudah banyak ya, tapi saya kan belum ngitung ada beberapa banyak.
Tapi dari seluruh masyarakat di daerah ya sangat antusias.
Karena kan masyarakat malah senang nggak bayar pajak.
Apakah ini kemudian dari Pak Prabowo sendiri atau Anda kemudian inisiatif, oke ini kayak sepertinya turunan pernyataan Prabowo sepertinya ini gitu?
Loh, begini ya.
Pembangkangan sipil itu merupakan cara berpolitik yang sangat elegan.
Yang pernah juga dilakukan oleh Mahatma Gandhi.
Kita nggak mengakui pemerintahan karena dihasilkan oleh pemilu yang tidak sah, artinya hasilnya.
Justru ini untuk mengurangi yang namanya nanti terjadi kerusuhan.
Lebih baik kita lawan dengan diam, dengan kita tidak usah bayar pajak.
Biar pemerintahnya sadar, biar elit-elitnya sadar.
Kalau pemilihan umum ini adalah hasilnya curang.
Dan akan menghasilkan pemerintahan yang tidak kredibel.
Sudah dibicarakan dengan teman-teman koalisi?
Apa responnya mereka?
Ya mereka mendukung saya lah, Mbak.
Nggak ada yang nggak mendukung saya.
Kalau yang nggak mendukung saya itu setan kurap, Mbak.
Jadi semuanya sepakat tidak masuk ke parlemen.
Nggak tahu PKS sama PAN ya.
Kalau saya sih sudah mengusulkan ya agar kita tidak perlu masuk parlemen.
Karena kalau kita masuk parlemen sama saja.
Kita mengakui hasil Pilpres 2009.
Orang kita udah nggak ngaku hasil pilpres.
Kita nggak usah ngakuin pemerintahan yang ada dong.
Oke, tidak juga ingin.
Itu kan yang di.
Dan nggak usah kita kritik.
Seperti kayak Bu Mega kan ketika melawan Soeharto kan.
Bu Mega memboikot pemilu.
PDIP nggak usah ikut.
Waktu itu kan PDI.
Nah, hasilnya apa?
Runtuh kan Soeharto kan, jatuh kan.
Tidak ada kepercayaan dari luar negeri kan.
Ini akan saya buat begitu nanti pemerintahan Joko Widodo.
Oke, akan dibuat seperti itu.
Ya, saya nggak tahu itu hak dia untuk berpendapat.
Ya, itu hak, iya betul. Kita sepakati itu.
Ya, silakan saja.
Tapi kan begini, kita ini kan sudah 4 kali pilpres langsung ya.
Dan proses yang kita lakukan telah disepakati bersama.
Di mana aturan-aturan main di dalam pilpres, dalam pileg.
Itu dalam satu undang-undang.
Dan PKPU yang juga dibahas.
Bersama dengan partainya Mas Arief gitu ya.
Bahwa ada kekurangan di dalam proses pemilu.
Ya, demokrasi itu memang selalu tidak ada yang sempurna.
Tetapi kan saluran penyelesaian bagi proses kecurangan pelanggaran pemilu.
Itu kan ada salurannya, ada Bawaslu.
Ketika terjadi melanggar kode etik dari penyelenggara pemilu.
kan ada dkpp
ada pak bapak
ada pak bapak
ada pak bapak
ada pak bapak
ada pak bapak
ada pak bapak
Dan nanti kalau misalnya hasilnya ternyata ya tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh Mas Arief dan Pak Prabowo gitu ya.
Maka kan kita tinggal adu data.
Di mana mekanismenya bisa dilakukan melalui Mahkamah Konstitusi.
Dan itu juga sudah dipilih untuk tidak digunakan.
Dipilih untuk tidak dipilih jalur.
Makanya oleh karena itu buat kami ya kalau pilihannya Mas Arief seperti ini ya kita hormati pilihan itu gitu loh.
Tetapi kan yang harus kita kedepankan sebetulnya adalah kepentingan masyarakat.
Bagaimanapun kita tahu bahwa misalnya pajak itu kan bukan hanya untuk kepentingan presiden.
Tetapi kan untuk kepentingan publik.
Bahkan Pak Prabowo di dalam janji kampanye kemarin ingin meningkatkan tax ratio.
Artinya kan sebetulnya kan ingin meningkatkan pajak.
Penghasilan negara melalui pajak gitu.
Nah, kalau misalnya Mas Arief menyerukan supaya melakukan pembebasan.
Itu artinya juga tidak menunjukkan konsistensinya sebagai apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Nah, oleh karena itu buat kami ya dengan atau tanpa apa yang disampaikan oleh Mas Arief.
Tentu buat kami ya pemerintahan ini akan tetap jalan.
Seperti halnya dilakukan oleh Pak Prabowo ketika di Pilpres 2004.
Beliau kan menolak untuk hasil pemilu 2014.
Dengan tidak menandatangani hasil rekapitulasi suara.
Dan lalu mengadukan ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi kan ternyata tidak terpenuhi bukti bukti dalam proses apa namanya.
Sidang di Mahkamah Konstitusi itu.
Dan saya kira seiring dengan perjalanan waktu, Pak.
Akhirnya pemerintahan ini bisa berjalan dengan baik.
Mas Jayadi ingin melakukan pembangkangan sipil.
Kita tadi sudah mendapatkan statement itu terinspirasi dari Mahatma Gandhi.
Bedanya yang dulu dengan zaman Mahatma Gandhi dan yang sekarang apa?
Kalau Mahatma Gandhi kan terhadap.
Antara lain terhadap penjajahan Inggris ya.
Jadi konteksnya sangat berbeda dengan sekarang.
Itu bukan dalam sistem demokrasi.
Kalau kita sekarang dalam sistem demokrasi.
Tapi dalam sistem demokrasi pun boleh aja sikap politik itu.
Civil disobedience itu boleh saja.
Tapi civil disobedience pun ada aturannya.
Misalnya di Amerika Serikat boleh melakukan civil disobedience.
Tapi nggak boleh mengganggu kepentingan umum.
Misalnya kalau saya melakukan civil disobedience.
Lalu saya berdiri bersama lima orang.
Di tengah jalan umum.
Itu akan diangkut oleh polisi.
Karena itu termasuk perbuatan melanggar hukum.
Karena undang-undang di civil disobedience mengatakan begitu.
Tapi itu sikap politik.
Tapi harus dibedakan antara sikap politik dengan konsekuensi hukum.
Menyatakan bahwa saya tidak mau membayar pajak.
Sebagai sikap politik.
Tetapi ketika itu diwujudkan dalam bentuk tidak membayar pajak.
Maka itu tidak lagi persoalan politik.
Itu udah persoalan hukum.
Yang nggak bayar pajak.
Atau diharuskan membayar pajak kan gitu.
Jadi pertanyaannya adalah.
Negara itu sampai hari ini.
Itu memiliki ketentuan ketentuan hukum.
Atau tentang kewajiban-kewajiban warga negara yang lain.
Yang punya konsekuensi hukum kalau tidak dilaksanakan. Gitu.
Jadi pertanyaannya adalah.
Apakah sikap politik ini.
Akan mendapatkan dukungan dalam bentuk.
Atau perbuatan-perbuatan hukum.
yang dilakukan oleh warga negara
Seperti tidak membayar pajak.
Dalam pengertian yang sesungguhnya.
Nah, kalau itu yang terjadi.
Persoalannya sekali lagi.
Itu apa namanya, negara yang akan kemudian mengambil tindakan.
Berdasarkan undang-undang yang terkait dengan perpajakan.
Jadi sekali lagi.
Harus dipisahkan saya kira antara sikap politik.
Dengan konsekuensi hukum.
Sebagai orang yang berada di dalam warga negara.
Sikap politik menyatakan saya tidak mengakui presiden.
Tapi itu tidak berarti bahwa saya tidak terikat dengan.
Kebijakan kebijakan yang dibuat oleh presiden.
Karena secara ketatanegaraan.
Presiden itu adalah.
Yang diberi wewenang untuk mengambil keputusan-keputusan.
Sepanjang terkait dengan kewenangannya.
Yang kemudian keputusan itu.
Seluruh warga negara.
Yang ada di sini.
Seberapa luas berarti nanti.
Sekarang rencana pembangkangan sipil.
Ya, kalau sekarang saya masih. yang akan
Disampaikan oleh Mas Arief gitu ya, kurang lebih. Ya. Boleh saja.
Yang kedua masih.
Untuk membangun opini.
Untuk memperoleh dukungan yang lebih luas gitu.
Sampai saya kira.
KPU memutuskan siapa pemenang pilpres.
Masih terbuka kan?
Masih dalam konteks pembentukan opini itu.
Apakah itu akan dilanjutkan betul?
Seperti misalnya tidak mengisi di parlemen.
Dan tidak mengisi di parlemen itu.
Akan diikuti juga oleh partai-partai.
Kalau Pak Fadlizon katanya siap menjadi anggota wakil ketua DPR kemarin.
Saya baca di media.
Nanti kan dia harus mengikuti perintah partai.
Petugas partai ya.
Kita sekarang jeda dulu.
Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda kita gali lagi.
Apa sebenarnya rencana pembangkangan sipil yang tadi disampaikan Mas Arief Poyuono?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan kembali menggali ke Mas Arief Puyono.
Konsep pembangkangan sipilnya, Mas, saya.
Penasaran sih seluas apa?
Ada kan kalau di dalam pelajaran sosial ya.
Namanya sebuah negara itu syaratnya sebuah pemerintahan.
Ada negara yang sistemnya monarki.
Kerajaan itu kan dipercayai bahwa itu dipilih sama Tuhan.
Dan yang kedua adalah misalnya dengan sistem republik.
Yang membentuk pemerintahan.
Yang dibentuk dari hasil pemilu.
Artinya dari suara masyarakat, suara Tuhan.
Bagaimana ketika masyarakat yang hampir mayoritas.
Menolak hasil pemilu.
Artinya kan pemerintahan itu tidak sah.
Tapi kan kita bisa melakukan perlawanan tadi.
Kita udah nggak ngakui pemerintahan yang sah itu kok.
Artinya kita tidak mengakui hasil pilpres.
Ya kita tidak mengakui pemerintahan yang dibentuk dari hasil Pilpres 2019.
Artinya kita tidak percaya membayar pajak.
Kepada pemerintahan yang tidak.
Kita percaya dan tidak kita akui.
dan tidak kita akui
Kan pengelola pajak itu adalah pemerintah.
Ya, hukum-hukum pajak itu dikeluarkan dari Undang-Undang Dasar.
empat puluh lima sampai diturunkan oleh pemerintah
Dan yang mengepul pajak itu kan pemerintah ya.
Mengelola pemerintah. Sementara pemerintahnya nggak kita percaya.
Pemerintahnya nggak kita akuin.
Ngapain kita bayar pajak ke dia?
Nanti kita kumpulkan aja sendiri.
Kita bangun sendiri.
Lah kan kita bisa kasih misalnya ke zakat aja.
Kalau bayar zakat kan ya harus kan.
Karena kita percaya sama Tuhan.
Daripada membayar ke pemerintah.
Mending kita bayar Jakarta.
Pajaknya itu dikumpulkan oleh Kita bayar.
Ke zakat aja bayar zakat.
Dialihkan dalam bentuk zakat.
Atau kepersepuluhan di agama Kristen kan.
Ya kan, karena kalau zakat dan persepuluhan itu wajib.
Karena kita percaya dengan pemerintahannya Allah.
Nah, kita ini nggak percaya dan tidak mengakui pemerintahan hasil pemilu pilpres.
Karena suaranya bukan suara Tuhan yang dihasilkan.
Tapi suara dari setan-setan alas.
Tapi apakah kemudian yang seperti ini bisa kemudian dimengerti?
Kalau misalnya Anda kan sudah banyak nih pernyataan Mas Arief di media gitu.
Responnya bagaimana sih? Saya penasaran.
Lebih baik kita bayar zakat ke Tuhan daripada ke pemerintahan yang nggak kita akui.
Seluruh pemilih itu bersedia.
Iya, kalau kita bayar zakat.
malah kita bisa
Dapat pahala.
Kalau kita bayar pajak kepada pemerintahan yang nggak kita akui.
Atas hasil dari suara setan-setan alas.
Justru kita masuk neraka.
Ya kan yang mendingan ini kan jalan yang dilakukan oleh kita kan.
Yang tadi benar Mas Jayadi.
Ini adalah status politik kita ya.
Artinya posisi politik kita ya bahwa kita akan mengajak para pemilih Prabowo Sandi.
Untuk tidak mengakui hasil pilpres.
Dan tidak mengakui pemerintahan yang dibentuk dari hasil Pilpres.
Tidak membayar pajak juga.
Alihkan pajak itu ke zakat.
Oh iya, lebih bagus.
Biarkan aja kita kerjakan kan.
Termasuk jika ada konsekuensi hukum kepada mereka para wajib pajak?
Nggak ada konsep hukumnya.
Orang kita nggak percaya sama pemerintahan itu.
Kita nggak mengakui pemerintahan.
Polisi, jaksa adalah bentukan dari pemerintahan.
Hasil Pilpres 2019 ya.
Artinya ketika 20 Oktober.
Ini berhenti dulu nih.
Gak ada pemerintahan kan.
Nah, udah dihasilkan pemerintahan baru.
Kapolri nanti diangkat oleh pemerintahan ini.
Pangap diperintah oleh ini.
Jaksa di sini.
Orang kita nggak percaya ya dia bukan pemerintahan.

inilah bentuk dari perlawanan kita

Saya tidak akan membuat sistem sendiri.
Inilah bentuk dari perlawanan kita.
Untuk menjaga demokrasi agar tetap menghasilkan kepemimpinan yang jujur.
Demokrasi yang dihasilkan untuk pemilu yang jujur, bersih, dan adil.
Dan kalau tidak bayar pajak berarti juga tidak boleh ditangkap karena tidak mempercayai Para. Lah iya dong.
lahlah iya dong
lahlah iya kalau
Kalau kita percayai, kita akui, ya kan.
Baru kita bayar pajak.
Dikelola oleh pemerintahan yang sah.
Lah ini nggak sah.
Ngapain kita bayar pajak gitu loh.
Ya, saya kira ya kita ini bernegara ini kan ada aturannya.
Ada hak-hak yang harus kita penuhi sebagai warga negara.
Ada hak-hak yang ada kewajiban yang perlu kita penuhi sebagai warga negara.
Itu semua diatur di dalam konstitusi kita.
Jadi apa yang dilakukan oleh pandangan Mas Arief ya silahkan saja.
Tapi konsekuensinya bahwa apa yang disampaikan oleh Mas Arief itu sudah di luar koridor.
Dari kehidupan konstitusi kita.
Jika ini kemudian benar-benar dilaksanakan, Anda kemudian berada di parlemen kan?
Pada saat itu, pada saat kegiatan ini berlangsung.
Apa kemudian yang akan dilakukan oleh katakanlah DPR?
Gini, ya, tentu apa yang disampaikan oleh Mas Arief ini semua ada konsekuensinya.
Konsekuensinya adalah bahwa setiap warga negara.
Punya kewajiban untuk membayar pajak.
Itu jelas, ada undang-undang pajaknya.
Dan kita harus hormati itu.
Yang kedua, ya.
Kalau di dalam istilah agama saya, ada istilah namanya bugot.
apa itu artinya
Bugot itu artinya ya itu tadi, tidak taat terhadap pemerintah yang telah disepakati bersama.
Ingat bahwa pemilu itu adalah kontrak sosial masyarakat.
Masyarakat, kontrak sosial politik.
Masyarakat untuk menentukan siapa pemimpinnya. Gitu.
Nah, berangkatnya harus dari situ.
Kalau memang misalnya dia tidak percaya dengan pemerintahan.
Itu kan artinya bahwa.
Itu sama dengan mungkin dalam bahasa yang sekarang disebut sebagai makar begitu ya.
Nah, saya tidak ngerti karena itu masuk dalam ranah hukum pidana. Iya, pidana, iya. Ya.
Dan saya kira sekali lagi apa yang disampaikan oleh Mas Arief.
Itu pasti ada konsekuensi hukum yang harus diterima.
Tapi oke lah ya, kita lihat ya proses ini.
Saya berharap bahwa apa yang disampaikan oleh Mas Arief Tidak.
Itu tidak terjadi.
Kenapa? Karena ini bagian dari upaya kita.
Untuk membangun bangsa ini.
Dengan sesuatu yang normal saja.
Ada hak dan kewajiban sebagai warga negara.
Bahwa negara ini perlu ada pemimpin.
Kalau pemimpin tidak ditaati.
Berarti memang dia telah keluar dari koridor sebagai warga negara.
Dan itu yang mengandung konsekuensi.
Kalau penolakan itu kan sudah jelas, sudah disampaikan.
Tentu, tentu. Makanya begini.
Kan di dalam kehidupan bernegara itu salah satu kewajiban pemerintah.
Adalah misalnya memberikan pelayanan terhadap rakyatnya.
Katakanlah sikap yang dilakukan oleh Mas Arief ini benar diikuti rakyat.
Maka konsekuensinya kan pemerintah harus memberikan pelayanan.
Tanpa harus membedakan antara satu dengan yang lain.
Memberikan pelayanan kesehatan, memberikan pelayanan pendidikan.
Memberikan pelayanan yang lain-lain.
Yang merupakan bagian dari hal yang diatur dalam konstitusi kita.
Sebagaimana janji-janji politik yang pernah disampaikan oleh Pak Jokowi Kiai Ma'ruf.
Di dalam kampanye kampanye kemarin.
Dan itu pasti.
Ya, membutuhkan anggaran.
Dan anggaran itu berasal dari.
Dari pajak gitu loh.
Nah, oleh karena itu.
Kewajiban untuk membayar pajak menurut saya.
Kita tidak boleh menolak itu.
Karena itu adalah bagian dari hak warga negara.
Kan terkait kewajiban ya.
Kalau misalnya pembayaran pajak itu kan salah satu idenya.
Iya, kewajiban kalau negaranya diperintah oleh pemerintahan.
Yang diakui oleh masyarakat.
Bagaimana dengan hak misalnya BPJS?
Yang mungkin sekarang dimiliki oleh masyarakat yang kebetulan juga.
BPJS itu kan bisa bayarnya antar.
Itu kan merupakan hubungan antara perusahaan.
Perusahaan asuransi ya, dengan masyarakat.
Masyarakat mendapatkan prestasinya dari BPJS.
Tapi kalau kayak misalnya pajak STNK.
Kita jangan bayar.
Kalau misalnya kayak kartu Indonesia Sehat.
Kartu Indonesia Pintar yang kemudian Ya nggak perlu, ya kita.
ya kemudian fasilitasnya

Kalau misalnya sekarang sudah dimiliki oleh mungkin beberapa pemilik.
Ya biar aja orang kita nggak mengakui pemerintahan itu kok.
Jadi tidak akan menggunakan Lah iya.
Kalau dalam keadaan normal, ya.
Kita mengakui pemerintahan itu.
Kalau kita nggak bayar pajak.
Tapi ketika hasil pemilu pilpres ini kita tolak.
Artinya sama saja kita menolak.
Pemerintahan yang akan dibentuk.
Nah, karena kita tidak mengakui pemerintahan ini.
Jadi kita tidak percaya kalau pemerintahannya Pak Joko Widodo Maruf nanti.
Ya misalnya ya menang dengan kecurangan ini ya.
Kita nggak perlu bayar pajak.
Ngapain orang kita nggak percaya dia mengelola pajak kita?
Tapi suaranya ini berbeda dengan calon wakil presiden ya.
Kita lihat pernyataannya seperti apa.
Saya ingin mengingatkan kita bahwa negara kita sekarang lagi sulit ekonomi.
Neraca perdagangan kita jeblok.
Kita juga melihat perlambatan ekonomi.
Kita perlu justru meningkatkan rasio pajak kita.
Dengan menambah basis pembayar pajak.
Kita harus juga mampu untuk meningkatkan revenue kita.
Dari pajak dengan sistem IT yang lebih baik.
Kami mengusulkan bahwa ada Badan Penerimaan Negara.
Yang dipisah dari Kementerian Keuangan. Dan
Itu butuh pendekatan yang dihadirkan oleh pemerintahan yang kuat.
Dengan kepemimpinan yang tegas.
Pajak itu sangat diperlukan untuk membangun negara.
Jadi pernyataan kami cukup jelas.
Dan kami sangat berharap bahwa hasil daripada pemilu ini.
Akan menghadirkan pemerintahan yang kuat.
Dan tax ratio yang lebih besar lagi.
Itu kelihatannya berbeda dengan
Bukan, ini statement kapan?
Baru. Apakah statement baru kan? Dia nggak ada ngomong.
Dia tadi tidak setuju dengan pernyataan saya.
Dia hanya menjelaskan sebuah keadaan normal.
Kalau pajak itu diperlukan untuk pembangunan.
Semua orang tahu.
Dalam bahasa ekonomi apa pun tahu.
Saya pun tahu ya.
Tetapi penyeruan penolakan pembayaran pajak ini dilakukan.
Karena kita sudah menolak hasil Pilpres 2019.
Hasil Pilpres 2019 itu kan untuk membentuk.
Kita nggak percaya, nggak mengakui.
Kita juga tidak mengakui kalau mereka itu nanti akan bisa.
Mengelola pajak yang kita setor.
Ya artinya kita nggak usah bayar pajak.
Dan saya himbau ya pemilih Prabowo Sandi.
Nggak perlu bayar pajak.
Jadi kira-kira Sandi Uno juga akan tetap mengikuti apa ide?
Pasti, karena kan Pak Sandi itu tadi ngomongnya bicara tentang keadaan normal.
Bahwa negara kita ini butuh pajak, benar.
Meningkatkan tax ratio benar.
Tapi yang mengelola itu Prabowo Sandi.
Tidak mengakui hasil pemilu yang akan menghasilkan pemerintahan itu boleh.
Tapi yang dilakukan Mas Arief sampai saat ini adalah klaim sepihak kan.
Klaim bahwa merasa ada kecurangan karena itu tidak mengakui hasil pemilu.
Nah, sebetulnya supaya itu tidak menjadi klaim sepihak, itu harus dibuktikan.
Di Mahkamah Konstitusi.
Untuk membuktikannya itu ada mekanisme, gitu kan.
Mekanisme itu juga sepertinya tidak akan dilakukan.
Kecurangannya itu bukan di perhitungan.
Tapi diproses dari mulai kampanye.
Misalnya ya KPU membiarkan Pak Joko Widodo tidak cuti selama kampanye.
Padahal perintah undang-undang harus cuti.
Malah dibikin PKPU-nya.
Lah itu kan udah tanda-tanda curang.
Menggunakan fasilitas negara kampanye.
Alasannya ini presiden loh.
Ketika dia cuti kan dia tidak menggunakan fasilitas negara.
Mempergunakan aparat-aparat hukum untuk melakukan intimidasi.
Untuk memenangkan pilpres ini lah.
Akhirnya perhitungannya seperti ini.
Belum lagi penghilangan suara-suara.
Itu prosesnya, Mas.
Proses yang sudah kita laporkan.
Nah, dengan diteruskannya.
KPU tidak mau mendengar ini.
Ya, Bawaslu tidak mau mendengar ini.
Ya sudah, kita nggak mengakui hasil pilpres.
Tidak mengakui hasil Pilpres 2019 itu.
Karena dia berbasis klaim dari satu pihak.
Maka dia tidak ada kaitannya dengan absah tidaknya hasil pemilu.
Tidak ada pengaruh apa-apa berarti?
Tidak ada secara hukum.
Ya, paling-paling secara politik.
Mungkin agak berkurang legitimasinya ya secara politik.
Tapi secara hukum.
Pemerintahan yang dihasilkan tetap sah.
Karena menurut undang-undang kan.
Hasil pemilu itu ditetapkan oleh KPU.
Tapi Undang-Undang Dasar 45 itu.
Bahwa pemilu itu harus jujur, adil, dan bersih.
Dan tanpa kecurangan.
lah ini jujur tidak adil kan sudah menyalahi undang undang dasar empat puluh lima
Nah itu Mas Arief.
Yang menentukan itu jujur atau adil.
Jujur atau tidak adil itu adalah penafsir dari konstitusi.
Penafsir konstitusi kita adalah Mahkamah Konstitusi.
Kita nggak percaya lagi sama Mahkamah Konstitusi.
Hakim-hakimnya udah pada ditangkepin KPK.
Artinya mereka itu juga doyan duit.
Ya, bisa disuap.
Ya, jadi kita nggak percaya.
Wong ada pembiaran terus kok.
Kalau memang concern dengan perintah Undang-Undang Dasar 45.
Menyelenggarakan pemilu yang bersih.
Kemarin Pak Joko Widodo nggak boleh.
Ya kan tidak boleh menggunakan.
menteri menteri juga harus cuti
Sama sekali tidak percaya dengan semuanya.
KPU itu menyarankan saya keluar dari badan usaha milik negara.
Ini pejabat negara kayak Muldoko, kayak Luhut.
Kan dia bisa mempengaruhi.
Bisa menggunakan kekuasaannya.
Ya kan dia naik pesawat ke mana, siapa yang bayar?
Negara apa pribadi dia?
Dia kan jadi timnya TKN.
Ini dibiarkan oleh lembaga-lembaga ini.
Bagaimana kita percaya?
Itu kita masih excuse lah ya.
Lah ini sekarang curang gitu loh.
Anda melihat ini fakta atau opini, Kang Aceh?
Saya melihatnya opini.
Dan ini yang kemudian sedang disampaikan.
Untuk disampaikan kepada publik.
Kalau klaim-klaim semacam ini, kalau apa yang disampaikan tadi, itu kan semua sebetulnya adalah opini.
Yang sengaja dibangun untuk menunjukkan bahwa memang kecurangan itu ada.
Dan saya kira ini kan semua harus dibuktikan.
Dibuktikan melalui proses yang telah diatur di dalam undang undang.
Seperti halnya misalnya yang baru diputuskan oleh Bawaslu soal situng.
Tapi diperbaiki.
Mahkamah Konstitusi juga sama.
Saya kira kita nggak boleh prejudice terhadap sebuah lembaga.
Yang memang lembaga tersebut telah disepakati bersama oleh kita.
Siapa yang menentukan dan memilih KPU?
Siapa yang memilih Bawaslu?
Siapa yang memilih Mahkamah Konstitusi?
Itu kan semua proses politik yang juga melibatkan semua berbagai pihak.
Termasuk di antaranya juga undang undang pemilu itu.
Yang di dalamnya juga mengatur soal tadi.
Apa yang dipersoalkan oleh Pak Arief.
PKPU itu semua dibahas bersama kok.
Salah satunya adalah para partai-partai pendukung di 02 kok.
Jadi proses yang dilakukan ini itu sesungguhnya sudah ada aturannya.
Sudah ada koridornya.
Dan tidak bisa kita mengatakan bahwa kecurangan itu ya sebagai klaim sepihak juga.
Sama halnya dengan klaim kemenangan.
Tetapi tidak bisa membuktikan kemenangannya itu di mana.
Oke, baik. Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita akan bahas.
Jadi Daniel Anzar mengatakan akan mencari keadilan secara politik.
Menyerahkan kepada masyarakat dan akan mengikuti suara rakyat.
Kita konfirmasi saat lagi.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
BPN Prabowo Sandi sudah menyatakan tidak akan melalui jalur Mahkamah Konstitusi.
Tadi juga sudah dijelaskan oleh Mas Arief di sini.
Dan Daniel Anzar mengatakan akan mencari keadilan secara politik.
Menyerahkan kepada masyarakat dan akan ikuti suara rakyat.
Ini kemudian yang ditakutkan akan terjadi pengerahan massa, Mas Arief.
Saya ingin konfirmasi apakah itu yang diinginkan?
Bukan pengerahan massa.
Masyarakat ini ya secara sadar.
Mengetahui bahwa proses pemilihan umum ini sudah nggak benar.
Masyarakat yang milih Prabowo Sandi.
Yang lebih banyak dari yang milih Joko Widodo Maruf.
Kan artinya kan mereka kecewa kan? Ya kan?
Selama kita kampanye itu yang membiayai masyarakat.
Bukan Pak Prabowo.
Artinya ketika pemilu ini dicederai.
Dengan pembiaran kecurangan.
Ya silakan aja kita menyerahkan kepada masyarakat.
Artinya ketika nanti masyarakat datang berduyun-duyun ke KPU.
Untuk menolak hasil pilpres tersebut.
Yang mungkin jumlahnya bisa jutaan.
Ada pengarahan berarti?
Kita tidak mengerahkan.
Ini kesadaran masyarakat datang sendiri.
Coba aja tanya masyarakat.
Dikerahkan sama enggak sama Arief Poyuono? Enggak.
Justru kita akan datang rame-rame ke KPU ini adalah masyarakat.
Masyarakat yang mempunyai kesadaran yang tinggi.
Untuk berbangsa dan bernegara.
Untuk menghasilkan pemerintahan yang sesuai amanat Undang-Undang Dasar.
Yaitu pemilu yang jujur dan adil.
Yang akhirnya menghasilkan pemerintahan yang bersih.
Pemerintahan yang kuat.
Dan pemerintahan yang benar.
Lalu apa yang ingin dicapai?
Tanggal 22 berduyun-duyun datang ke KPU.
Terserah rakyat dan terserah KPU.
kalau kpu tetap begitu
Tetap begitu.
Ya nanti lihat resikonya aja.
Ya bisa chaos. Kalau
Kalau suara rakyat dibekam.
Keinginan rakyat dibekam.
Rakyat berontak kan?
Sama kayak di zaman 97.
Pemilu 97 menang Soeharto lagi kan.
Menang Golkar kan.
Soeharto kan dalam waktu cepat kan.
Jadi memang sudah di set.
Kalau misalnya saya lihat dari yang Anda sampaikan secara runut.
Memang sudah di-set untuk pengerahan massa.
Dengan menyampaikan pernyataan-pernyataan seperti
Kita tidak mengeset penyerahan massa. Ya.
Kita tidak makar.
Ini yang saya jelaskan ya.
Kita tidak makar kepada pemerintahan Joko Widodo JK.
Kita akan mendelegitimasi hasil KPU.
KPU kan itu independen, bukan pemerintah.
Walaupun dia lembaga negara.
Sah bagi masyarakat.
Untuk melakukan gerakan mendelegitimasi KPU.
Ketika KPU tidak menjalankan tugasnya dengan benar.
Ya kan, kita tidak mengerahkan.
Itu masyarakat sadar sendiri dan datang.
Kita hanya mengatakan kepada masyarakat.
Pilpres 2019 penuh dengan kecurangan.
Tapi bukankah ketika Anda tadi mengatakan bisa saja kemungkinan chaos.
Itu kalau misalnya Anda sebagai elit dengan.
Kalau kepolisian dan tentara represif.
Yang menang masyarakat, apa yang menang polisi sama tentara yang punya pistol?
Polisi dan tentara tanggal 22.
Jangan tembak masyarakat.
Ya, kalau tembak masyarakat.
Pasti akan terjadi kerusuhan.
Oke, ini seperti apa menurut Anda?
Sebuah penghasutan atau apa?
Saya nggak menghasut.
Justru saya mengingatkan polisi sama tentara jangan nembak gitu loh.
Semua kita ini kan memiliki kesadaran ya.
Bahwa berbangsa bernegara itu.
Ada aturan mainnya.
Di sini tapi sudah.
Trust sudah tidak ada.
Kalau trust udah nggak ada.
Lalu percaya sama siapa?
Dalam kehidupan bernegara itu.
Ya harus ada pemimpinnya.
Kalau tidak ada pemimpinnya.
Ya berarti memang dia telah keluar dari.
Tidak ada di dalam sebuah negara itu.
Apa namanya, warga negara yang tidak memiliki pemimpin.
Itu namanya
itu namanya setidaknya
Itu tidak ada di dalam kehidupan.
Kewajiban adanya negara itu adalah.
Karena ada warga negaranya.
Saya ingin menegaskan kembali.
Soal istilah kedaulatan rakyat.
Di dalam konstitusi kita jelas kok.
Bahwa kedaulatan rakyat itu ada.
Namun ada prasa selanjutnya.
Bahwa kedaulatan rakyat itu diatur melalui undang-undang.
Terkait dengan pemilu.
Dan kewajiban kita adalah.
Taat terhadap undang undang itu.
Dan kita jangan memiliki persepsi.
Bahwa apa yang ada dalam pikiran kita.
Itu yang paling benar.
Kita mengatakan bahwa.
Ya kalau nggak sesuai dengan pikiran kami.
Berarti nggak benar.
Saya kira kalau kayak begitu.
Ya susah kita untuk berdialog.
Ingat bahwa politik itu sesungguhnya adalah.
Upaya untuk membangun kompromi.
Yang telah diatur di dalam undang-undang itu.
Itu adalah semua adalah produk politik.
Yang sudah disepakati oleh bersama oleh kita.
Kalau kita tidak percaya terhadap lembaga.
Yang kita bentuk sendiri.
Lalu kita percaya sama siapa?
KPU itu dipilih oleh Komisi 2.
Di mana salah satunya.
Anggota-anggotanya adalah koalisi dua.
Juga ada di situ.
Bawaslu juga dipilih.
Koalisi yang juga di situ ada.
Demikian juga dengan Mahkamah Konstitusi.
Lalu kalau kita tidak memiliki trust terhadap lembaga lembaga itu.
Lalu kita mau trust sama siapa?
Dalam kehidupan berbangsa bernegara ini.
Sama siapa, Mas Arief?
Kembali saya ingatkan lagi.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Pemilu dilaksanakan secara langsung.
Secara umum sudah.
Secara bebas sudah.
Secara rahasia sudah.
Tapi jujur nggak dan adil nggak?
Ya kan artinya gini.
Enggak, jujurnya gini.
Yang namanya kita mendefinisikan jujur dan adil itu.
Itu tidak bisa dilakukan dalam persepsi sendiri.
Kita tidak mengadakan.
Kita tidak mengadakan persepsi sendiri, Kang.
Diuji melalui Bawaslu.
Diuji melalui yang namanya Mahkamah Konstitusi.
Itu baru dikatakan.
bahwa itu memiliki definisi yang jelas
Jujur dan adil itu sudah ada di depan mata dan fakta.
Ya, artinya misalnya tadi.
Presiden sebagai incumbent mencalonkan diri nggak cuti.
Kan nggak boleh.
Tidak boleh cuti.
Itu diatur di dalam undang-undang.
Tapi kan dia nggak cuti selama KP.
Anda tahu selama beliau kampanye, beliau cuti. Gitu kan?
Nah terus misalnya lembaga apa pemimpin-pemimpin lembaga negara yang jadi tim sukses nggak pernah cuti.
Ketika beliau kampanye, beliau cuti.
Ada cuti.
Tinggal buktikan ke Bawaslu.
Pakai fasilitas negara.
Diatur di dalam undang. Kalau.
Dia cuti, Mas.
Kalau dia cuti.
Ketika dia bertugas sebagai wakil negara, ya, menjalankan pemerintahan, nggak boleh dia statement tentang pemilu.
Orang dia dari kantor KSP ngomong.
Presiden ngomong dari istana.
Ya udah kan lagi kerja.
Dia hanya boleh mengkritiki kita ketika dia ada di era kampanye.
itu semua diatur
Bukan pada saat dia di kantor dia ngomong.
Di dalam undang-undang itu yang disepakati.
Hal-hal yang berkaitan melekat dengan posisinya sebagai presiden itu tidak bisa dicopot.
Iya benar.
Itu jelas sekali di dalam undang-undang.
Ya, dia berbicaranya itu dalam saat dia menjadi presiden dan menteri.
Ya kan kita perang total lah.
Ngomongnya di KSP.
Jangan di situ.
Ngomongnya di kantor TKN.
Bersepakat untuk tidak bersepakat ini kemudian tidak akan pernah ketemu kira-kira begitu Mas Jayadi.
Tapi kalau misalnya Anda lihat sekarang.
Kan kita walaupun berdua ini tidak sepakat.
Tapi menurut teori politik, teori demokrasi.
Juga teori konstitusi ya.
Bahwa walaupun Mas Arief nggak sepakat sama undang-undang yang sekarang.
Kita semua terikat dengan undang-undang itu.
Termasuk misalnya PKPU segala macam.
Undang-undang pemilu segala macam itu kita terikat.
Walaupun kita merasa tidak terikat.
Jadi berbeda antara kita tidak mengakui dengan keabsahan dari sebuah kesepakatan aturan itu.
Kita kan tidak pernah tuh datang ke DPR.
Mengatakan saya setuju sama amandemen konstitusi.
Kan yang bikin kan wakil-wakil kita di sini.
Kita tidak terikat langsung di situ.
Tapi kan kesepakatan itu mengikat kita semua ketika itu dilaksanakan menjadi hukum positif gitu loh.
Kalau ada misalnya ketidakpuasan.
Atau perasaan atau tuduhan bahwa ini tidak jujur, tidak adil.
Ini saya ingin Mbak Putri menganalikan secara sederhana ya.
Pada saat ujian.
Sama Mas Arief sama-sama mengisi.
Tiba-tiba Mas Ali.
Dijadikan sebagai dosa.
Ada mekanismenya tapi.
Gitu loh. Itu dosen. Nah, Oke.
Makanya. Dan nggak perlu diakui mengklaim bahwa sudah menggunakan kata pokoknya tanpa diuji melalui.
Proses. Baik. Udah ada tadi Bawaslu udah ngomong menghukum KPU itu curang. Oke. Curangnya enggak ada, enggak.
Curang. KPU udah salah ngitung situng, kok didiemin aja. Kalau itu persoalan administratif.
Walaupun administrasi kan Ya nggak bisa diambil kesimpulan bahwa itu sebagai sebuah kecurangan. Lah, orang udah salah. Oke, baik. Bagaimana? Baik, baik.
Kita lihat perkembangan ini seperti apa menjelang tanggal 22 Mei. Tapi saya kira memang perlu diklarifikasi itu apa yang dimaksud dengan
Mencari keadilan secara politik dan menggunakan suara rakyat begitu ya. Itu harus diperjelas apa maksudnya. Baik. Jangan sampai.
Itu ditafsirkan macam-macam. Tadi sudah ditafsirkan dan 22 Mei katanya rakyat akan berbondong-bondong.
Ya boleh saja, tetapi itu tidak boleh mengganggu kerja konstitusional KPU misalnya.
Itu tidak boleh karena KPU sedang melaksanakan tugas konstitusional.

Menginap. Baik, terima kasih Bapak-Bapak, Mas Jayadi Hanan, Mas Arief terima kasih, Kang Aceh.
Terima kasih banyak. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.